Vena Melinda melaporkan suaminya, Ferry Irawan.
Atas dugaan kekerasan dalam rumah tangga di Polda Jawa Timur.
Usai melaporkan kasus kekerasan.
Di kalangan awak media, beredar foto Venna Melinda.
Yang berlumuran darah di bagian hidung dan mulutnya.
Kasubdit Renakta Polda Jatim, AKBP Hendra Eko Triyulianto
Menyatakan Vena Melinda mengalami luka di bagian hidung.
Akibat ditekan menggunakan kepala oleh Ferry Irawan.
Motif dari kasus KDRT pasangan selebritis ini.
Adalah kesalahpahaman antara suami istri hingga terjadi cekcok.
Polisi juga menyatakan sebelum kejadian KDRT yang dilaporkan,
Venna Melinda sering mendapatkan kekerasan secara fisik dari suaminya.
Untuk motif ada kesalahpahaman keluarga suami istri.
Kalau dari keterangan korban,
Si terlapor sering melakukan ancaman atau kekerasan ke korban.
Senin sore, Vena Melinda telah selesai menjalani pemeriksaan.
Sementara pemeriksaan terhadap terlapor Ferry Irawan masih berlangsung.
Barang bukti dari kasus KDRT ini adalah sebuah handuk dan pakaian Venna Melinda.
Polisi juga sudah memeriksa 4 orang saksi.
diantaranya perangkut dan perangkut yang berada di dalam kota

Sebelumnya, setelah menjalani pemeriksaan medis,
Ferry Irawan Senin siang kembali menjalani pemeriksaan.
Di gedung Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Timur.
Ferry bungkam saat ditanya wartawan terkait tuduhan kekerasan yang dialamatkan kepadanya.
Kasus kekerasan ini terjadi pada Minggu pagi.
Saat keduanya berlibur dan menginap di salah satu hotel di Kediri.
Vena Melinda kemudian melapor ke Polres Kediri.
Pada hari Senin, kasus ini dilimpahkan ke Polda Jatim.
Penyidik belum menetapkan status Ferry Irawan sebagai tersangka.
Polisi masih berupaya melakukan mediasi.
Agar kasus ini bisa diselesaikan secara kekeluargaan. Tim Liputan CNN Indonesia.